Ribuan buruh seluruh Surabaya Kamis siang menggelar unjuk rasa di depan gedung Negara Grahadi.
Mereka menuntut penghapusan tax amnesty karena dianggap hanya menguntungkan orang kaya.
Ribuan buruh ini datang dari berbagai daerah di Jawa Timur dengan berkonvoi sepeda motor dan menumpang truk.
Sepanjang perjalanan dari Sidoarjo hingga pusat kota Surabaya, mereka menutup hampir seluruh badan jalan dengan iring-iringan kendaraan yang mereka tumpangi.
Sampai di Jalan Basuki Rahmat, ribuan buruh ini kemudian berjalan kaki menuju Gedung Negara Grahadi dengan membentangkan poster dan spanduk.
Aksi ini mendapat pengawalan ketat polisi untuk mengantisipasi kemungkinan demo berakhir rusuh.
Polisi juga memasang pagar berduri di depan kantor Negara Grahadi, Jalan Gubernur Suryo.
Kemacetan akhirnya tidak terhindarkan saat buruh memblokir jalan tersebut.
Mereka memarkir truk di tengah jalan dan menutup semua ruas jalan.
Ratusan buruh juga duduk di tengah menghadap ke Gedung Grahadi. Akibatnya arus lalu lintas dialihkan ke berbagai ruas jalan lain hingga menyebabkan kemacetan panjang. Dalam demonstrasi ini, buruh menuntut kenaikan upah minimum menjadi 3,7 juta rupiah di daerah Ring 1 Surabaya, Mojokerto, Gresik, Sidoarjo, dan Pasuruan. Selain itu,
Mereka juga menolak kebijakan tax amnesty serta penghapusan sistem kerja kontrak. Lukman Rozak,